Menghadapi laga semifinal melawan Myanmar.
Sabtu mendatang, pelatih Timnas Indonesia Indra Sjafri mengaku akan melakukan persiapan semaksimal mungkin.
Salah satunya adalah dengan mempersiapkan para penendang penalti jika laga ternyata harus diakhiri dengan adu penalti.
Jakarta, siapa-siapa penendang penalti yang